Oke, sudah siap, Pak? Oke, Pak Anies, hari ini Jakarta dan sekitarnya direndam banjir lagi, Pak, setelah hujan yang cukup deras turun sejak tadi malam.
Apa yang dilakukan Pemprov DKI saat ini?
Jadi sejak dini hari seluruh jajaran Pemprov bekerja di lapangan untuk satu, membantu evakuasi daerah-daerah terdampak.
Kemudian kedua, membangun pos pengungsian di wilayah-wilayah yang terdampak itu, pos kesehatan, dan pasokan kebutuhan pokok bagi seluruh masyarakat.
Jadi kita siapkan di semua tempat. Saat ini jumlah RW yang terdampak masih bergerak terus.
Tapi di atas 200 RW yang terdampak dari 2.738 RW yang ada di Jakarta.
Kemudian bagi masyarakat yang membutuhkan bantuan, kontak kami di
Atau datang di kelurahan terdekat dan kita akan bantu respon semua yang menjadi kebutuhan masyarakat.
Tadi pagi pada pukul 5.50 menjelang pukul 6 pagi, di situ puncaknya masuk ke siaga.
Saat ini jam 9.10 sudah turun sekarang di siaga 2.
Jadi air yang ada di sini kalau Anda lihat itu tidak ada.
Banyak sampah, artinya itu air lokal.
Dan karena air lokal tidak bergolak, jumlahnya memang cukup besar.
Karena itu sampai pada siaga 1, bukan air kiriman.
Tapi air lokal dan sampai siaga 1 artinya jumlahnya cukup banyak.
Nah, sekarang kita konsentrasi pada penanggulangan bencana di masyarakat.
Jadi konsentrasi kita ke sana, semua sumber daya kita lakukan, kita siapkan untuk terjun.
Semua kegiatan Pemprov difokuskan.
Ke lapangan.
Pertemuan, rapat semua batal, semuanya turun ke lapangan.
Pak, sejak tahun baru sampai hari ini tercatat sudah ada hampir 5 kali banjir yang cukup besar.
Termasuk hari ini.
Sekarang kita konsentrasi pada penanganan, karena cuaca seperti ini akan masih terjadi beberapa waktu ke depan.
Ramalan BMKG sejak bulan Desember sudah mengatakan bahwa sampai dengan Maret.
Kita diperkirakan masih menghadapi cuaca yang cukup ekstrim.
Jadi saat ini kita berhadapan dengan kondisi banjir, kita fokus di sana.
pak bagaimana pak